Yang harus dikurangi adalah kurangi garam.
Nah, jadi kalau makan jangan terlalu asin.
Apa kira kira sarannya misalnya olahraga per hari itu idealnya berapa menit misalnya?
Dan tujuannya itu untuk apa gitu.
Dan kemudian kalau dari segi jumlah kalori yang harus dimakan itu berdasarkan apa?